Sebuah video beredar viral menunjukkan aksi kekerasan terhadap anak yang disiksa dengan diumpankan kepada monyet peliharaannya di Pasuruan, Jawa Timur.
Video ini pun menuai berbagai kecaman terhadap pelaku yang diketahui adalah kakek korban.
Hingga Rabu pagi, polisi belum memeriksa saksi-saksi dan belum dilakukan penahanan terhadap pelaku.
Aksi kekerasan terhadap AZ, anak asal Desa Brambang, Kecamatan Gondang Wetan, Pasuruan, Jawa Timur, menuai kecaman warga.
Mereka menyayangkan tindak kekerasan yang dilakukan HR, kakek korban, yang telah menghukum cucunya sendiri dengan mengumpankannya pada monyet peliharaannya hingga terluka.
Warga berharap polisi segera menangkap pelaku dan menghukum pelaku seberat-beratnya.
Karena tindakan pelaku dianggap sangat tidak mencerminkan sikap seorang kakek kepada cucu.
Hanya uang 50 aja untuk siksa. Sekian, Pak. Diusir, Pak.
Kenapa kok minta diusut, Pak?
Kasihan Pak, biar nggak semuanya gitu Pak.
Sementara itu hingga Rabu pagi, Kepolisian Kota Pasuruan masih melakukan penyelidikan kasus kekerasan pada anak ini.
Disinyalir pelaku sudah berulang kali melakukan kekerasan kepada korban.
Rencananya polisi akan memanggil pelaku dan ibu korban untuk dimintai keterangan.
Jadi perbuatan terlapor.
Ini patut diduga melakukan kekerasan terhadap anak di bawah umur dengan ancaman sampai 5 tahun.
Bila terbukti bersalah, pelaku akan dikenai Undang-Undang Perlindungan Anak Nomor 35 Tahun 2014.
Dengan hukuman kurang lebih 3 tahun kurungan penjara.